Kamu gak mau beliin aku balon juga, Mas?
Yang ada tulisan I love you.
Yang suka balon tuh Rena, kenapa jadi kamu ikut ikutan?
Iya kan, aku beliin buat Rena ini supaya Rena tuh semangat.
Ya, kamu juga beliin balon.
Dong buat aku, biar aku semangat, Mas. Apalagi.
Udah saya bilangin, kan kemarin masih sakit, habis tenggelam.
Kalau saya bilang pakai jaket, pakai jaket ya.
Pak, kalau gitu saya permisi ya.
Naik taksi aja, Pak.
Baru dari situ saya langsung nganterin mobil saya ke bengkel.
Permisi, mari Bu.
Kalian dengar baik-baik ya.
Kalaupun saya nggak bisa mendapatkan hak.
Adopsi Reina.

saya pastikan karyanya jadi nicht wider tram

saya hanya sed ordered

Padahal dari awal aku tahu.
Tidak mungkin menjadikan Rena anak angkatku.
Ternyata tetap membuat hatiku sakit.
Kalau Nino nggak bisa ngadopsi Reina.
Jangan-jangan Nino bakal ceraiin gue.
Tapi aku lega sih, Mas.
Aku gak disalahin atas kecelakaannya Rena.
Karena kamu udah suruh Randy untuk cari bukti itu.
Biasanya emang sengaja nyuruh Randy buat nyari buktinya.
Supaya kita nggak diberatkan untuk.
Kakak udah bisa Rena lagi.
Apa pun akan saya lakuin demi mendapatkan Rena.
Ya, aku tahu kok, Mas.
Karena kamu udah sayang dan kamu juga udah memperjuangkan Reina.
Aku seneng banget.
Iya, tadi saya lupa mau berterima kasih sama kamu.
Makasih ya udah bantu saya.
Saya juga senang bisa memberikan bukti itu ke Bapak.
Ya, meskipun ada beberapa kendala tadi, Pak.
Ah.
Kamu kenapa, Ren? Sakit?
Mungkin karena tadi saya nyebur ke kolam.
Buat nyelamatin file CCTV dari Mbak Elsa.
Oh ya udah, hari ini kamu istirahat di rumah aja ya.
Gak usah masuk kantor.
Waktu itu ada tugas Bapak yang sempat ketunda.
Nah, ini sekarang saya mau ngerjain itu dulu, Pak.
Kamu pergi ke pemakaman Teratai Indah.
Kamu cari tahu tentang makam anaknya Andin ya.
Kamu temui tukang makamnya.
Tanya ke dia.
Siapa yang suruh dia buat makam palsu itu?
Saya mau bongkar semuanya.
Kalau ada apa-apa kabarin saya.
Sekarang kamu lihat sendiri kan?
Dengan adanya video itu jelas-jelas memperlihatkan.
Kalau kamu itu tidak mengawasi Rena.
Kamu malah ninggalin dia.
Aku juga salah.
Ngasih kepercayaan sama kamu buat jagain Rena sebentar aja.
Tapi tetep aja gak bisa.
Nino jadi salahin gue.
Ini semua gara-gara gue gagal.
Bukti rekaman itu.
Aku yakin banget.
Dengan kejadian tadi.
Sepertinya dari pihak panti nggak bakal.
Ngasih aku kesempatan buat mengadopsi Rena.
Aku bener-bener gak sengaja.
Ini semua karena.
Gue.
Akan diem aja.
Aku boleh beli balon nggak?
Mau beli balon dong.
Kamu yang jual kan?
Yang mana, Tante?
Mau yang get well soon dong.
Kenapa nggak kamu aja yang ke sana?
Kasihan anaknya tuh lari-lari.
gue beli lagi
Nggak mau beliin aku.
Balon juga, Mas.
Yang suka balon tuh Rena.
Aku beliin buat Rena ini.
Supaya Rena tuh semangat.
Sakit. Ya kamu juga beliin balon dong buat aku. Biar aku semangat, Mas. Apalagi kan ini kan.
Kita udah 3 bulan anniversary. Ya. Ya.
Kok enggak sih, Mas? Walaupun kamu belum bilang cinta sama aku, Mas, tapi aku yakin.
Lama kelamaan cinta itu tumbuh, Mas.
Kamu gak kasihan?
Adanya udah jualan.
Muter-muter, nggak ada yang beli.
Dek. Beli lagi balonnya ya.
Yang mana? Yang merah. Yang merah. Ya.
Kamu gak mau ke sana?
Thank you.
Makasih ya, Om.
Tabung buat sekolah ya.
Ini kamu ngasih aku balon tulisannya I love you.
Kamu gak mau?
Fotoin aku pakai balon I love you.
Gak apa, cantik akunya.
Mas, kok aku ditinggal sih?
Mas, tunggu dong, Mas.
Kenapa dibuka sih?
Gerah. Sekarang aku juga pengen ke kamar mandi, Mas.
Lagi sakit juga.
Salah.
Mainan apa?
Gimana? Kalian sudah bicara sama ibu panti?
aku sudah kasih bukti yang valid
Talib.